Penyidik Polres Asahan, Sumatera Utara merilis hasil penyelidikan kasus tewasnya pasangan kekasih dengan luka tembak di kamar sebuah hotel di Jalan Sei Gambus, Kisaran.
Dari hasil pemeriksaan CCTV dan bukti percakapan di telepon seluler keduanya, polisi menyimpulkan sang pria merancang pembunuhan terhadap kekasihnya dan dirinya sendiri.
Selain senjata api rakitan dan peluru tajam, polisi juga menemukan senjata tajam dan sepeda motor milik keduanya.
Polisi masih memburu pemasok senjata yang digunakan dalam peristiwa ini.